Kami sudah mengawasi Anda beberapa bulan lalu.
Berdasarkan bukti dan saksi.
Atas kasus penipuan, penggelapan uang, dan pencurian.
Bawa dia ke kantor sekarang.
Gimana mungkin Nisa gak cocok sebagai pendonor Abi?
Kan dokter sendiri yang bilang.
Kalau keluarga sedara itu punya kemungkinan yang lebih besar dibandingkan orang lain.
Kamu jangan panik gitu dong, Dewi.
Dokter Fahri kan sudah melakukan tugasnya sebagai dokter.
Aku memang tantenya Abi.
Tapi bukan berarti aku yang cocok sebagai pendonor sumsum tulang belakang.
Mungkin kondisi aku lagi nggak layak ya dokter.
Saya bisa mengerti kekecewaan Bu Dewi.
Tapi itu tidak berarti usaha kita berhenti di sini saja.
Kita udah janji sama Abi dok.
Kita udah janji untuk melakukan apa pun untuk kesembuhannya.
Saya udah berjanji sama dia.
Apa sih yang Abi minta?
Dia cuma minta dia sehat.
Dia mau hidup normal seperti anak-anak lainnya.
dia mau sembuh
Sembuh.
Dia mau sekolah.
Abi akan sembuh.
Abi akan ke sekolah.
Tapi kamu gak bisa bantuin dia.
Kalau kamu membiarkan hati kamu lemah.
Oh, kayaknya ada sesuatu nih antara Dewi sama Dokter Fahri.
Bisa banget sih Dewi modusin dokter ganteng ini.
Sementara dia masih deketin Mas Bobi.
Aku sebagai tantenya Abi.
Udah gak bisa ngelakuin apa-apa lagi, dokter.

Untuk urusan biaya.
Saya semua yang nanggung.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Dewi, saya duluan ya.
Satu-satunya harapan kita cuma mama sekarang.
Aku harus bicara sama Mama.
Menyimpan rahasia selama ini.
Mama lihat dengan mata kepala sendiri.
Sepertinya Dewi punya anak dari laki-laki lain.
Dan Bayu juga.
Bayu punya anak dari perempuan lain.
Andai aja mama tahu.
Lebih baik kita ketemu sekarang.
Tempat gue ditangkap dulu akibat jebakan lo.
Satu jam lagi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kamu udah janji sama aku dan sekarang kamu melanggar janji kamu.
Setelah semuanya aku udah lakuin buat kamu.
Kalau kondisi mama itu tidak memungkinkan.
Sebagai pendonor untuk Abi.
Kalau
Sampai kamu ngelakuin hal itu.
Itu sama aja kamu mau membunuh mama lebih cepat daripada penyakitnya.
Kamu dendam kan sama mama?
Karena mama waktu itu ngusir kamu setelah kamu kehilangan Mas Bayu.
Dan sekarang kamu manfaatin Abi.
Untuk nyakitin mama.
Dari mana pikiran kamu sejahat itu sama aku?
Aku akan bantuin kamu untuk cari siapa ibu kandung Abi.
Kamu serahin semuanya ke aku.
Dan kamu jangan ngelakuin tindakan apa pun sebelum kompromi dulu sama aku.
Mungkin sebaiknya atau saran dari saya.
Kalau Abi menjalankan terapi radiasi dulu.
Itu bisa membantu dia untuk bertahan.
Sampai bisa ketemu sama pendonor yang cocok.
Kami sudah mengawasi Anda beberapa bulan lalu.
Berdasarkan bukti dan saksi.
Atas kasus penipuan, penggelapan uang, dan pencurian.
Bawa dia ke kantor sekarang.
Lo pikir lo bisa nakutin gue?
Weh John, lu tuh pengecut.
Orang yang lo bilang pengecut.
Telah menghabiskan hidupnya 7 tahun di penjara.
Yang seharusnya juga menjadi rumah buat lo.
Kenapa lo diem?
Benar itu semua.
Hidup lu udah enak sekarang.
Berkat mendiang Bayu.
Karena lo sudah nikahin adiknya.
Yang hidupnya sudah lo korbanin 7 tahun.
Mendekam di penjara.
Giliran gue menagih apa yang menjadi hak gue.
Yang sudah hilang selama 7 tahun.
Karena lu hancurin hidup gue.
Sebagaimana lu hancurin persahabatan kita.
Udah lah, lo gak usah bawa-bawa Bayu.
Ini urusan kita berdua, John.
Lagian Bayu tuh gak pernah tahu.
Kalau kita dulu pernah jadi kriminal.
Sekarang gue udah berusaha untuk jadi orang yang lebih baik.
Terutama untuk keluarga gue.
Tapi kalau ada yang berani nyakitin keluarga gue.
Gue gak akan mikir dua kali untuk ngelakuin apa pun itu.
Dia sakit, tapi dia tetap di
Dan ibu.
Aku
Aku
sayang kamu coba sembuh ya nak
Hai.

pasti dia senang banget
punya ayah dan ibu
Jadi seperti ini wujud kamu sebenarnya.
Baru kali ini aku bisa melihat kamu lebih jelas.
Kamu kenal siapa aku?